Lihat-lihat dulu. Barangkali ada yang cocok. Emang barangnya bukan barang baru, tapi masih bagus.
Lihat apa? TV yang berapa in? Yang gede-gede juga ada. Silakan lihat dulu. Kalau yang ini berapa? Oh,
Kalau yang ini.
Wah, TV barang bagus punya.
Mau ngapain kalian kemari? Hah?
Baik, Mak. Ya. Ngomong gimana nih? Ayo. Udah, Buset, pala ini pala, pala. Gua benerin kaki gua. Oh, pala Jangan bercanda lu. lu di situ sih, Pak. Kepala gua. Ini ada pesta perkawinan nih. Mana? Ini pengantinnya. Emang? Ini mah kembang. Lu ngomong sembarangan aja lu. Ini begini, Tante. Ya.
Ini orang sakti. Ini gini, Mak. Jadi maksud tujuan saya kemarin, Mak, nih. Saya ini kan belum kawin nih, Mak. Saya kepengen.
Cari jodoh gitu, Mak. Iya. Ini urusan si Jaya mangkus. Gitu. Iya. Ini begini. Mak Empok. Ya ilah, Mbah.
Ini teman saya dua orang jadi babi. Babi, babi. Bagaimana supaya dia jadi manusia lagi gitu, Pok? Oh, begitu.
Silakan masuk.
Kalau teman kalian mau sembuh, babinya dipanggang.
Ma, jangan, Ma.
Itu temen saya selingkuh sama si Jaya jadi babi.
Kalau begitu saya bikinin resep.
Resep. Sun, ini dukun apa dokter?
Tahu ngomong.
Nebusnya apotik.
Kalau dalam tempo 3 hari nggak sembuh, datang ke sini lagi ya.
Sun, ini dia berdagang dukun. Nah.
Lu lihat aja tuh.
Mie 3 dus, ayam 3, telur, susu.
Ini bisa pasangin besok nih, Q Q.
Togel nih keluar nih besok nih.
Ini bukan togel, togok.
Udah deh, lu pikiran lu pada judi semua lu.
Sekarang bayar dulu 100.000.
Sekali datang 100.000.
Dua kali datang 200.000.
Tiga kali datang 300.000.
Duit.
Saya nggak punya duit.
Kalau begitu, kalau nggak mau bayar 100.000, aku kutuk jadi babi.
Daripada kita jadi babi, mending kita bayar.
Ini berapa ini? 40.
nah ini ini
Ini bini gua bakal bayar kulkas, Mong. Ya.
Hitung duit.
90 jadi tambah ini jadi 100. Lima nih.
Tapi saya nggak jadi babi kan?
terima kasih mak
Ieu mah.
Balik lagi.
Mari, Neng Salma, Tuan silahkan masuk.
Tuan, jangan bilang ya kalau kita pernah ketemu.
Tuan, Mas, dan Neng Salma tidak usah terlalu percaya sama kemampuan saya.
Karena bagaimanapun saya hanya bisa mengetahui.
Apakah ini perbuatan babi ngepet atau bukan.
Untuk membuktikannya diperlukan perencanaan yang sangat matang.
Karena mereka ini sangat licik, Tuan.
Mereka ada pelakunya banyak.
Ya, pelakunya ada lebih dari satu orang.
Tapi untuk menangkapnya sebaiknya pada saat mereka sedang beroperasi.
Apakah sudah ada petunjuk siapa pencuri yang datang ke rumah mertua Neng Salma itu?
Sampai sekarang belum, Bu.
Kalau begitu boleh saya bertanya,
Apakah Neng Salma dan suami percaya kepada saya?
Jelas percaya, Bu. Kalau kami tidak percaya, ngapain kami datang ke sini lagi?
Baiklah, kalau begitu sebaiknya Mas dan Neng Salma pergi ke toko yang bernama Toko Murah.
Di sana mereka menjual barang-barang elektronik.
Saya berharap sih barang-barang yang mereka curi itu belum mereka jual.
Di mana itu, Bu?
Sebaiknya Mas pergi ke toko yang penjualnya itu adalah orang cebol.
Tapi bagaimana dengan caranya menangkap pelakunya?
Maaf Tuan, saya belum bisa menjawab pertanyaan Tuan.
Karena bagaimanapun kita harus melakukan pelacakannya terlebih dahulu.
Eh, lu kayak tuyul mabok aja.
Lah muka gua lu elap.
Muka gua udah rapi begini lihat.
Perasaan TV yang ini nih seret banget lakunya. Kenapa ya?
Ya, bukan TV ininya aja, semua barang juga sama.
Orang barangnya dari sono juga tempat yang sama.
Padahal kan bos sudah menawarkan dengan harga di bawah standar.
Namanya juga dagang.
Hari ini kendor, besok kencang.
Kencang lagi, kendor lagi.
Eh, kenceng dong.
Kendor lagi, kencang lagi.
Kendor kenceng, kendor kenceng.
Betul juga, Bos.
Bener, Pah. Itu pasti tokonya.
Tuh, ada orang cebolnya.
Iya mah, bener. Ayo turun.
Ada customer, Bol. Layanin yang bagus.
Dilihat-lihat dulu. Barangkali ada yang cocok.
Emang barangnya bukan barang baru, tapi masih bagus.
Lihat apa? TV yang berapa in? Yang gede-gede.
Juga ada. Silakan melihat dulu.
Kalau yang ini berapa?
Kalau yang ini, wah.
Barang bagus punya, Pak.
Bapak ini termasuk selera tinggi kelihatannya, Pak ya.
Ini barang bermerek, Pak.
Kita juga ada DVD, pakai remote, pakai stereo.
Sama ini, Pak.
Oh, jadi Bapak mau beli komplit ya?
Loudspeaker dengan TV-nya ya.
Ya, untuk Bapak kita kasih ya spesial harga.
Bisa dibayar di rumah, Pak. Ah.
Oh, boleh, boleh.
Tapi DP dulu di depan, ya.
Bayar 1 juta, sisanya bayar di rumah.
Nanti barang kita antar ke rumah, servis memuaskan, ya.
Pakai kwitansi ya, Pak?
Oh, jadi ya?
Si Cepol kabur.
Kagak beres ini.
Itu rumah pernah kita.
Bos. Ya udah sekarang kita kabur aja deh.
Kita udah ambil 1 juta.

terus bila kita di taco
Iya, iya.
Cepat turun barangnya.
Ayo cepat, malah bengong.
Beres, Tuan. Andi sedang menunggu barang-barang itu diturunkan.
Waduh, untung dekat.
Kalau ke Cirebon bawa beginian.
Bukannya kamu yang jual remote itu?
Jadi kamu yang mencuri barang-barangku itu?
Kamu cuma pura-pura jual remote untuk memata-matai rumahku.
Bapak jangan nuduh sembarangan, Pak.
Saya tidak pernah mencuri.
Buktinya mana itu barang Bapak?
Kamu butuh.
Buktinya, saya masih simpan semua kwitansi pembeliannya.
Kalau kamu tidak mencuri, dari mana kamu peroleh barang-barang itu?
Pak, saya ini usaha dagang elektronik, Pak.
Ada yang jual, saya beli.
Itu barang mau dari mana saya kagak mau tahu, bukan urusan saya.
Itu artinya Anda menjadi tukang tadah barang-barang ilegal.